Jelang turnamen Piala Presiden, Bhayangkara FC kembali mendatangkan seorang pemain asing untuk diseleksi.
Rencananya pemain asal Korea Selatan ini diplot untuk menggantikan striker Thiago Furtuoso yang mengalami cedera.
Sementara Arema FC optimis dapat menjuarai Piala Presiden.
Jelang bergulirnya turnamen Piala Presiden 4 Februari mendatang.
Bhayangkara FC kembali mendatangkan pemain baru asal Korea Selatan, Hang Hong Kyu, untuk menjalani seleksi.
Han yang berasal dari klub Ansan Mugunghwa.
Kasta kedua, Liga Korea Selatan rencananya akan menggantikan posisi striker Thiago Furtuoso.
Yang tengah mengalami cedera retak tulang kering.
Selain mendatangkan Hang Hong Kyu, Bayangkara FC juga akan mendatangkan satu lagi striker asing asal Brazil.
Yang diakui belum pernah bermain di Indonesia.
Namun pihak manajemen klub belum berani mengumumkan nama pemain tersebut dengan alasan khawatir diincar klub lain.
Sementara Arema FC, untuk pertama kalinya skuad Singo Edan ini menggelar latihan di lapangan Agro Kusuma Batu.
Latihan ini diikuti hampir seluruh pemain kecuali striker Sunarto.
Yang masih cedera.
Kondisi ini cukup menggembirakan pelatih Aji Santoso.
Selain semakin siap dalam kompetisi Maret nanti, Arema FC juga akan mengikuti turnamen Piala Presiden dan menargetkan juara.
Lain halnya dengan Persela Lamongan.
Rabu kemarin manajemen Laskar Joko Tingkir resmi menggandeng salah satu aparel asal Italia dalam kompetisi liga.
Persela memamerkan kostum home and away yang akan digunakan sepanjang musim.
Skuad kebanggaan warga Lamongan ini akan menggunakan kostum warna abu-abu bagi pemain dan warna kuning untuk kostum penjaga gawang.
Jersey ini akan diperkenalkan ke publik saat turnamen Piala Presiden 4 Februari mendatang di Sleman, Yogyakarta.